Pembelinya datang dan pergi, rela antri dan menikmati sambil berdiri. Penjualnya tak
Berhenti meracik. Ya, inilah pemandangan setiap hari yang terlihat di stand Gempol.
Pleret Budermi Pasar Gede Solo. Lokasinya berdekatan dengan pintu utara Pasar Gede.
Gempol pleret itu dari beras, Ibu. Yang putih itu gempolnya, terus kalau yang coklat itu.
Pleretnya. Kenapa disebut pleret? Karena bikinnya di pleret-pleret gitu. Dari beras. Ya. Dari.
Beras juga, cuman ada manisnya, manisnya dari gula Jawa juga. Kalau gempol itu gurih, jadi dipadu.
Dengan gula merah dan santan, es, jadi seger.
Kayak gitu. Ya, Utik sendiri merupakan generasi ketiga dari es gempol Pleret ini. Di lokasi yang sama.
Neneknya dulu berjualan mulai tahun 1930, tepatnya saat Pasar Gede selesai dibangun dan diresmikan.
Oleh Pakubuwono X. Berusia hampir satu abad, pembelinya pun terus ramai. Terima kasih, Bu Uti.
Coba ya, gempol Pleret yang legend itu. Mau juga? Antri ya, antri ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini pertama kali saya nyobain.
pertama kali saya nyobain yang ini
Hmm.
Ini pertama kali saya nyobain.
Namanya gempol pleret. Jadi ini memang kombinasi dari rasa gurihnya santan, kemudian sama manisnya gula.
Jawa. Terus kita itu dimanjakan sama teksturnya dari gempol yang putih ini dari beras.
enak banget surga dunia
salah satu rahasia kenikmatannya adalah

Rahasia kenikmatannya adalah santan segar yang baru saja diperas dengan air matang.
Per porsi es gempol Pleret ini dihargai Rp11.000.
Saya Surabaya. Kalau saya udah sering ngajak teman-teman ini karena baru.
Jadi kita tunjukin di sini.
Selain es gempol Pleret, di Pasar Gede Solo kita akan menemukan banyak kios dawet telasih.
Pembelinya tak pernah sepi.
Telasih sendiri adalah bahasa Jawa dari selasih, biji dari kemangi.
Telasi pun digabungkan dengan berbagai komponen.
Ada cendol hijau, bubur sumsum, mutiara, ketan hitam, gula jawa nangka, santan, telasih, dan tape hitam.
Hmm.
Tekstur dari telasih pun menantang ketika di dalam mulut.
Kecil, licin, dan berlarian bila digigit.
Dan ini kan bisa kalau kita mau yang pakai es atau nggak pakai es gitu, ya maksudnya bapaknya lebih enak gitu ya kita ngomongnya gitu.
Penjualnya ramah. Terus ini beli banyak buat apa? Ya.
ini penjualnya buat apa
Ulang tahun.
Ya, hari ini saya ulang tahun, jadi ini buat teman-teman kantor. Karena teman-teman kantor juga langganannya di sini.
Jadi beli dua.

12 tapi dapat 13. Iya, 12. Baiknya penjualnya tuh kayak gitu.
Satu porsi dawet telasih komplit dengan isian tak kurang 7 kondimen ini dihargai mulai Rp8.000. Wida.